Pasca anjloknya kereta api Commuter Line di wilayah Bogor, Jawa Barat, KRL yang hendak menuju ke kawasan Bogor ataupun sebaliknya sudah bisa beroperasi pada Senin pagi.
Meski demikian, operasional KRL belum seluruhnya berjalan normal.
Kepala Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan, Hendrik Mulyanto mengatakan, hari ini kereta sudah mulai beroperasi pasca anjlok kemarin.
Namun kereta yang dari arah Manggarai menuju Bogor hanya sampai di stasiun Bojong.
Hal itu karena masih ada perbaikan di lokasi anjloknya kereta.
Penumpang yang akan melanjutkan ke kawasan Bogor diimbau agar menggunakan moda transportasi lainnya.
Sedangkan penumpang yang berasal dari Bogor ke Jakarta berjalan seperti biasanya.
Untuk di Stasiun Manggarai ini sendiri terkait dengan kejadian kemarin, hari ini KRL yang menuju ke arah Bogor hanya sampai di Stasiun Bojonggede.
Dan itu pun kita sudah sampaikan, kita umumkan announcer berkali-kali.
Perjalanan menuju ke arah Bogor hanya sampai di stasiun Bojonggede.
Jadi penumpang nanti untuk lanjutannya bisa memakai alternatif Transmoda yang lain.
Kalau untuk penumpukan itu sekitar Bojonggede, Depok itu juga banyak penumpukan.
Tapi intinya begitu kita udah sampaikan pengumuman seperti ini, penumpang menyesuaikan diri.
Karena kita juga tidak tahu seperti apa pergerakan mereka, tujuan ke mana.
Jadi mereka begitu kita sampaikan pengumuman, mereka sesuai dengan kebutuhan dan keinginan masing-masing.